Inilah sebagian dari ribuan korban perdagangan orang yang berhasil diselamatkan polisi.
Banyaknya masyarakat menjadi korban perdagangan orang sejalan dengan data kepolisian.
Hanya dalam sepekan saja, yakni dari tanggal 5 hingga 11 Juni,
Polisi menyelamatkan 824 orang dari kejahatan perbudakan modern.
Yakni tindak pidana perdagangan orang.
Ironisnya, di antara orang yang diselamatkan adalah 370 perempuan dan 66 anak di bawah umur.
Dari pengungkapan kasus, sebanyak 202 orang telah dijadikan sebagai tersangka.
Berdasarkan jumlah modus yang dilakukan antara lain.
Yang paling banyak pekerja migran ilegal.
Atau pembantu rumah tangga.
Ribuan orang menjadi korban perbudakan modern juga terbukti dengan data yang diungkap oleh Kepolisian Daerah Jawa Tengah.
Pada Senin 12 Juni, Wakil Kepala Kepolisian Daerah Jawa Tengah
Brigjen Polisi Abioso Seno Aji mengungkapkan,
Sejak Januari hingga Juni ini.
Sebanyak 1.305 warga Jawa Tengah menjadi korban tindak pidana perdagangan orang.
Artinya masyarakat kita kan masih banyak yang mudah dipengaruhi, mudah terpengaruh dengan adanya ajakan-ajakan ini tadi.
Terlepas apakah ada yang berhasil.
Di sana atau juga banyak pula yang menjadi korban pada saat bekerja di negara luar.
Lalu sebenarnya apa yang membuat sebagian masyarakat dengan mudah terjerat perdagangan orang?
Salah satu tersangka berinisial WK mengungkapkan.
Para korban dengan mudah dijerat dengan diiming-imingi penghasilan yang besar.

Korban yang tergiur gaji besar pun.
Rela mengeluarkan uang puluhan juta rupiah.
Demi bisa bekerja di negara yang dituju.
jika bekerja di negara tujuan
Tetap eksis di negeri ini tidak hanya.
Karena adanya permintaan. Kepala Badan
Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Indonesia BP2MI Benny Ramdhani mengatakan maraknya
Tindak Pidana Perdagangan Orang atau TPPO ada.
Adalah karena banyaknya aparatur negara yang menjadi
jika bekerja di negara tujuan
Organisasi PBB yang menangani buruh internasional ILO menyebut
Juta orang di dunia menjadi korban perbudakan modern di tahun 2000.
Korban perbudakan modern ini meningkat pesat.
Yang di tahun 2016 hanya sekitar 9,3 juta orang yang menjadi korban.
ILO juga menyebut.
Suburnya praktik perbudakan modern di dunia.
Karena adanya kemiskinan yang dialami para korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.